Jika nanti ada kebutuhan-kebutuhan lain di luar yang sudah gratis tadi.
Terus kemudian teman teman dari lembaga survei lainnya sering kali merilis hasil survei.
Udah aja gitu abis hilang gitu.
Yang punya data kan orang yang bersangkutan.
Apa pun caranya, ya udah.
Oke, dan itu pun dengan pinjaman-pinjaman.
Tahun ketiga udah banyak juga lah asam manisnya lah.
Emang kalau dipencet jadinya Mas Hari jadi.
Makanya mungkin yang bisa menghambat tuh itu.